Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Mau ikut numpang nonton di rumah tetangga.
Ini kopinya, Pak.
Gue lagi nggak ngojek, Mot.
Terus kenapa berhenti?
Eh, Mas Pur, ada apa?
Ada lagi di belakang.
Enggak ya?
Kayaknya di rumah kita rasanya ada yang kurang ya, Pi.
Kita teh belum punya anak.
Bukan masalah anak.
Kita teh belum punya kursi sama meja ya.
Sabar atuh, Mi.
Kan kita baru pindahan.
Bukan itu atuh, Pi.
Kita teh belum punya TV.
Kalau Pipi sama Bapak pergi, rumah jadi sepi.
Herman kemarin ke sini lagi.
Dia udah keseringan ke sini.
Kagak enak sama tetangga.
Biarin aja sih, Bang.
Namanya juga orang lagi kasmaran.
Ya kasmaran sih.
Tapi kagak setiap hari juga.
Dulu juga abang begitu.
Malah sehari bisa sampai 3 kali.
Emak di mana?
Abang mau ketemu sama emak?
Di ruangan tengah apa di teras?
Abang males ketemu sama dia.
Abang males ketemu sama emak.
Apa males diomelin sama emak?
Mak, Mak lagi di mana?
Mak di kamar mandi.
Pipi teh belum punya uang, Mi.
Uang kontrakan aja baru dibayar setengah.
Sisanya masih utang sama Babe.
Ya udah atuh Pi, gak apa-apa.
Kalau Pipi belum punya uang mah.
Mak beneran lagi di kamar mandi?
Tat, lu tadi nyariin emak kenapa?
Lo belum jalan juga?
Ini ojak udah mau jalan, Mak. Assalamualaikum.
Lagi mikirin apa kamu teh?
Minta dibeliin TV katanya.
Bapak juga sudah lama mau ngomong tetis.
Khawatir dikira banyak maunya.
Sejak bapak ikut kamu.
Bapak teh gak pernah nonton bola di TV.
Mau ikut numpang nonton di rumah tetangga.
Ini kopinya, Pak.
Entis ngojek dulu ya.
Yaudah atuh Pi, hati-hati ya.
Ica juga bisa datang.
Oh, seperti itu.
Ya udah, ntar abis ini siap-siap ya.

Toko elektronik yang dekat dari sini di mana ya, Jak?
Mau beli apaan lo?
Belum mau beli atuh, Jak.
Lo tau rumah sakit yang gede kan yang di depan?
Nah, di seberangnya ada toko elektronik.
Dia jual TV tuh.
Lebih dekat jalan ke arah sini aja.
Din perhatiin belakangan ini Babe agak lain.
Kadang-kadang senyum-senyum sendiri.
Kadang-kadang suka marah-marah nggak jelas, kayak orang lagi kasmaran.
Ada apaan sih, Be?
ada apaan sih be
Bukan urusan lo.
Lu urusin aja no.
Din jalan dulu ya.
Kenapa lu, Jak?
Diomelin sama mak lagi?
Kok muka lu lecek gitu?
Emak sama Om Herman.
Om Herman yang sering main ke rumah emak.
Ya masa setiap hari ngapelin?
Itu perasaan lu aja kali, Jack.
Perasaan gua gak usah dipikirin.
Yang mesti dipikirin.
Nyap nyap tetangga kanan kiri.
Ntar gue juga yang kena.
Kalau menurut gue.
Selama belum ada omongan langsung ke lu,
Itu tandanya masih aman.
Nah, kebeneran lo dateng.
Ada apa, Mak?
Mak mau pergi ke rumah teman emak.
Nah, tuh pesanan kue.
Lu selesain berdua sama si Tati.
Jangan pada berantem.
Mak jalan dulu ya.
Iyo keliling-keliling dulu ya, Pak.
Keliling-keliling.
Dekat-dekat sini aja.
Mau kenalan sama tetangga.
Baguslah kalau begitu mah.
Jadi kamu di sini.
Yaudah atuh, Pak.
Yoh jalan dulu ya.